Telkom akan meluncurkan satelit merah putih di lokasi peluncuran SpaceX, Cape Canaveral Air Force Station, Florida, Amerika Serikat.
Satelit ini akan diterbangkan dengan roket Falcon 9 Block 5 buatan SpaceX.
Dan langsung saja kita bergabung ke lokasi peluncuran SpaceX di Cape Canaveral Air Force Station, Florida, Amerika Serikat. Minus 15 seconds. Falcon 9 is at flight pressure. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff. Vehicle pitching downrange. Stage 1 propulsion is still nominal. Ya, baru saja kita saksikan bersama peluncuran satelit Telkom 4 atau satelit Merah Putih yang baru saja diluncurkan atau baru saja saat ini masih mengangkasa di langit atau tepatnya diluncurkan di kawasan Florida, Amerika Serikat. Dan roket Falcon 9 Block 5 ini memang besutan dari perusahaan SpaceX dan nantinya satelit Merah Putih ini akan ditempatkan.
Di 108 derajat bujur timur.
Jika kita berbicara tentang roket Falcon 9 Block 5, ini merupakan varian roket Falcon 9 yang bisa dikatakan paling terkuat.
Karena untuk muatan yang lebih berat lagi, sebenarnya SpaceX ini punya varian lain, yaitu Falcon Heavy.
Namun akhirnya dipilih Falcon 9 karena mampu membawa beban hingga 22 ton.
Sementara itu satelit Merah Putih sendiri berbobot 5,8 ton saja.
Sementara Falcon Heavy ini sendiri mampu membawa muatan.
Dan sebagai roket yang bisa dipakai ulang setelah dimeluncurkan satelit Merah Putih ini nanti,
Roket Falcon 9 sendiri bisa mendarat kembali ke bumi di atas kapal landasan di Samudra Atlantik.
Yang dinamakan, namanya cukup unik, yaitu Of Course I Still Love You.
Dan nantinya seperti diinformasikan tadi bahwa satelit ini nanti akan ditempatkan.
Seperti saya informasikan tadi di 108 derajat bujur timur.
Dan That'll be followed by stage separation. That's where stage one will separate from stage two. roket ini nantinya atau satelit ini nantinya akan digunakan untuk memperbaharui satelit milik PT Telkom Indonesia. And then we'll have SES-1, or second engine start 1. That is where that MVAC engine
Untuk semakin meningkatkan kualitas atau performa dari jalur komunikasi yang selama ini digunakan oleh PT Telkom Indonesia.
Dan sampai saat ini masih.
Kita saksikan bahwa roket Falcon 9 masih terus meluncur di kawasan Cape Canaveral, Florida, Amerika Serikat. So checked out.
Untuk membawa satelit Merah Putih ke orbit yang nantinya telah ditentukan.
Dan bisa kita dengar bersama sorak-sorai sejumlah awak yang berada di Cape Canaveral.
Ketika akhirnya roket berhasil dilepaskan dan saat.
Nantinya bisa akan segera menempati orbit yang telah ditentukan bersama.
Dengan sistem roket daur ulang Falcon 9 Block 5 akan menurunkan biaya.
Menjadi 700 atau 723 miliar rupiah atau sekitar 50 juta rupiah. Once we get into the vacuum of space, we don't need it anymore, so we get rid of that extra mass. And as you just heard, second stage is on a nominal trajectory. Now, there are going to be two stage 2 burns for this mission. The first is this one that
Is taking the spacecraft to its parking orbit. Acquisition of signal. Once it

Over the equator to raise
Petit to its deployment orbit, the geostationary transfer orbit. Now, while stage 2 is doing its job.
Stage 1, it's making its way back home down to Earth. Now it's going to execute
Burns. The first is the entry burn, which is coming up in about a minute and 50 seconds. So the first stage is traveling at roughly
2,300 meters per second. And what this three-engine burn is
Going to do is assist gravity and rapidly slowing the stage down. If we didn't do that, it would overheat and it would break up.
stage dua yang kedua adalah penyakit penarik
The Earth's thicker upper atmosphere. Now, the second of those stage one burns is called the landing burn. This
Is a single engine burn where we light that center engine E9.
It brings the vehicle's velocity down.
Rapidly from about 250 meters per second to about 2 meters per second in order to gently land the rocket on the Jones.
Now, stage one landing should occur. Ya.
Demikian tadi telah kita saksikan bersama peluncuran satelit Merah Putih milik PT Telkom.
Yang diluncurkan dari kawasan Cape Canaveral, Florida, Amerika Serikat.
Dan peluncuran ini menggunakan roket Falcon 9 Block 5 buatan dari SpaceX.
Dan kita harapkan dengan adanya satelit Merah Putih ini, kinerja dari PT Telkom untuk semakin menyebarkan informasi.
Akan menyebarkan sejumlah koneksinya bisa semakin berkembang menjadi lebih baik lagi.